Salam dari Jawa Barat, saya Ridwan.
Istri orang nomor satu di Jawa Barat, Ridwan Kamil, Atalia Praratya, mengaku positif terpapar COVID-19.
Hal tersebut diungkapkan Atta yang akrab disapa Bu Cinta ini dalam akun Instagram pribadinya.
@ataliapr yang diunggah Sabtu 17 April.
Menurut Atta yang sudah menjalani vaksin COVID-19 dan mengaku taat menjalani protokol kesehatan.
Seperti menggunakan masker dan juga hand sanitizer ini.
Dirinya kaget dan tidak menyangka jika hasil pemeriksaannya menunjukkan positif terpapar virus corona.
Bingung ketularan di mana karena memang saya ketemu dengan banyak sekali orang dan juga masyarakat.
Tapi saya berharap mudah-mudahan teman-teman dan juga orang-orang yang dekat dengan saya.
Tidak ada satupun yang tertular ya.
Nah, sesungguhnya saya merasa bahwa saya ini termasuk orang yang apik.
Sekali menggunakan masker, mencuci tangan, ke mana-mana juga selalu diingatkan dan selalu menggunakan sanitizer gitu.
Tapi wallahu a'lam, memang kehendak Allah seperti itu. Ya masih agak kaget aja hari ini.
Mohon doa dari semuanya.
Sementara itu melalui unggahan di akun Instagram pribadinya,
Gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil, mengatakan bahwa Atta dalam keadaan baik dan tengah menjalani isolasi mandiri.
Ia pun memohon doa untuk kesehatan sang istri.
Sosok yang biasa disapa Kang Emil tersebut juga mengatakan.
Ia dan keluarga beserta tim protokoler serta ajudan yang kerap menemani Atta berkegiatan.
Sudah melakukan pemeriksaan PCR dan hasilnya semua negatif COVID-19.
Liputan, CNN Indonesia.